Ramainya calon penumpang membuat petugas dari kepolisian Polres Bandara Suta.
Membantu mengamankan dan memfasilitasi pendaftaran secara online yang diberikan pada secari kertas.
Bahkan untuk menghindari kerumunan dan terjadi keterlambatan pesawat.
Para calon penumpang sebagian dipindahkan untuk melakukan rapid antigen di Terminal 3.
Wildan, salah satu calon penumpang mengeluhkan lamanya waktu antrean lantaran ramainya calon penumpang.
Wildan mengaku membutuhkan waktu hingga 3 jam untuk melakukan rapid test antigen.
Untuk mengantisipasi penumpukan seperti pada Senin kemarin,
Angkasa Pura II sebagai pengelola Bandara Suta.
Menambahkan 6 titik fasilitas kesehatan rapid test di sejumlah terminal di Bandara Soetta.
Petugas juga mengimbau penumpang memanfaatkan layanan pre-order.
Untuk mengurangi antrean di titik-titik pemeriksaan.
Nah ini tentu harus kami antisipasi.
Karena itu beberapa terobosan ini sudah kami lakukan.
Terutama untuk penambahan beberapa fasilitas baru ya.
Seperti drive thru, kemudian PO yang paling penting yang.
Diketahui untuk lokasi rapid antigen di Bandara Soekarno-Hatta ada 6 titik.
Yaitu 2 titik lokasi di Terminal 2, 3 lokasi di Terminal 3, dan 1 lokasi di Terminal 1.
Pihak Angkasa Pura II mengimbau para penumpang melengkapi dokumen-dokumen syarat penerbangan.
Serta datang lebih awal untuk menghindari penumpukan antrean penumpang.
Dimas Arief Setiawan, Tangerang, Banten.